Pakar Hukum Administrasi Negara Universitas Islam Indonesia Yogyakarta, Profesor Ridwan, sebagai ahli tim Amin menyatakan.
Meskipun keputusan MK bersifat final dan mengikat, namun pelaksanaan pemilu dilaksanakan dengan undang-undang, bukan putusan MK.
Putusan MK itu erga omnes, kemudian final dan mengikat. Benar itu.
Kita memilih itu, kita mengakui itu semua.
Erga omnes artinya berlaku untuk semua pihak yang terkait.
Begitu pula mengikat, final dan mengikat itu juga kepada pihak yang terkait.
Tetapi dalam konteks ini saya melihat begini secara akademisi bahwa MK itu tergolong sebagai lembaga pelaku pelaksana kekuasaan kehakiman.
Sehingga produknya, produk dari MK itu dalam bahasa Belanda disebut vonnis, putusan.
Pelaksanaan pemilu beserta rangkaiannya itu bukan diatur dengan vonis, tapi diatur dengan peraturan perundang-undangan.
Sehingga meskipun ia final dan mengikat, tetapi saya memaknainya bahwa finalnya itu tertuju pada pihak terkait.
Dan bentuknya adalah mengubah sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Ada pun untuk pelaksanaan administrasi, pelaksanaan tata cara pencalonan dan lain-lain.
Harus merujuk pada peraturan perundang undangan, pada regeling.
Dan regeling itu dalam hal ini dibuat oleh KPU yang diberi kewenangan membuat aturan itu.
Sehingga dengan demikian mau tidak mau memang KPU harus mengubah itu.
Dan ini saya kira sudah menjawab semua yang tadi ditanyakan.